Timnas Indonesia U20 memainkan laga uji coba melawan Turkiye U20 dalam rangka pemusatan latihan di Turkiye.
Garuda Muda menyerah dengan skor 1-2.
Dari unggahan di Twitter resmi PSSI, Indonesia memainkan pilar utama mereka sejak menit awal.
Kala berhadapan dengan Turki, termasuk Marselino Ferdinan, Hoki Caraka hingga Ronaldo Kwateh.
Di babak pertama Indonesia tertinggal 1-0.
Indonesia mencoba berupaya menekan di awal babak kedua, namun Turkiye malah berhasil menggandakan skor menjadi 2-0 di menit ke-78.
Indonesia baru bisa memperkecil skor menjadi 1-2 di injury time.
Gol dicetak oleh Doni Tri Pamungkas yang membuat hasil akhir bertahan sampai laga tuntas.
Ini merupakan laga uji coba kedua Garuda Muda di Turkiye setelah pada laga pertama menang 2-1 atas Çakıklispor.